Om polisi, Bagus sering antarin kakak-kakak sekolah.
Bagus juga pengen kan sekolah kayak kakak-kakak Bagus.
Biar pinter, banyak teman. Mau kan kayak gitu?
Nanti kalau Bagus sekolah di sini, Bagus bisa kan?
Aku bisa pakai kertas-kertas itu buat mencari anak-anak.
Maaf Pak, ini kertasnya masih terpakai Pak.
Ini bekas fotokopi yang salah sih. Udah gak kepake sih.
Boleh buat saya aja, Pak.
Ya sudah, boleh, boleh.
Makasih ya.
Iya.
Semoga banyak orang yang membaca pengumuman ini.
Terus menemukan mereka dan mengantarkan mereka ke kantor ini ya Allah.
Berikanlah aku kemudahan.
Semoga dengan cara ini aku bisa bertemu lagi dengan anak-anakku.
Pokoknya jangan sampai tugas beli makanan siang karyawan.
Diambil alih sama Mbak Murti.
Yang ada saya jadi rugi dong.
Kan penghasilan terbesar dari sini.
Karen juga gak tahu.
Bukannya korupsi sih, tapi ngambil untung sedikit.
Apalagi kalau habis beli makanan, biasanya kan dikasih upah.
Mbak Murti lagi nempelin apaan tuh?
Oh, jadi ini ketiga nama anaknya.
Jadi Mbak Murni itu udah punya anak.
Terus sekarang anaknya hilang.
Wah, wah, ada yang gak beres nih.
Gimana menjaga anaknya?
Jaga diri aja gak becus.
Saya teh bingung, Jun.
Ke mana orang itu tehnya?
Padahal kita berdua tuh udah nyari.
Belum ketemu juga.
Itu dia, Kang.
Aneh jadi ngeri ketemu sama bos.
Mbak, beli nasi bungkus ya.
Yang dua pakai rendang, yang tiga pakai ayam.
Itu aja, Mbak.
Cewek cakep bener ya.
Mas, tadi pesen minumnya apa ya?
Teh tawar aja, Pok.
Biasanya teh manis.
Kalau minum teh tawarnya sambil ngeliatin bayang ini nih.
Ini ya, Mbak.
Sama.
eh mbak mbak
Cewek stres kali ya?
Untung pakai kertas, coba pakai balok.
Saya ingin menyekolahkan anak itu di sini.
Prosedurnya gimana ya, Bu?
Prosedurnya harus ada akte kelahiran dan kartu keluarga, Pak.
Itu dia masalahnya, Bu.
Saya itu menemukan anak itu di jalanan.
Dia itu kepisah sama keluarganya.
Nah, sekarang dia udah tinggal sama saya.
Daripada dia nggak sekolah.
Pikir lebih baik saya sekolahkan dia di sini.
Nanti begitu dia ketemu dengan keluarganya.
Dia akan bisa melanjutkan sekolahnya dekat mereka tinggal, Bu.
Oh gitu ya, Pak.
Oh, kalau gitu nanti kita bicarakan di ruangan saya, Pak ya.
Kalau gitu saya nyusul ya, Bu ya.
Om polisi, Bagus sering antarin kakak-kakak sekolah.
Bagus juga pengen kan?
Sekolah kayak kakak-kakak.
Bagus, biar pinter, banyak teman.
Mau kan kayak gitu?
Nanti kalau Bagus sekolah di sini.
Bagus bisa kan ketemu Kak Seli sama Kak Popi?
Alhamdulillah bisa beli gorengan buat Pak Satpam.
rak aparecer di pijaknya
Eh, mau kabur ke mana lagi lo? Hah?
Astaga, ini kan anak buahnya Jaka.
Aduh, kenapa sih bisa nemuin aku di sini?
Kamu mau kabur ke mana teh?
Bakalan ketemu, pasti ketangkap.
Kamu bikin susah kita berdua ya, Jun ya.
Akhirnya Bagus keterima juga tadi di TK.
Akhirnya dia akan ada kegiatan sambil nunggu keluarganya.
Hei.